Pertama, Daihatsu menampilkan salah satu produk unggulannya yaitu All New Daihatsu Ayla.
Yang telah dimodifikasi menjadi Ayla Sport.
Kehadiran mobil modifikasi ini bukanlah untuk dijual.
Melainkan bertujuan untuk memberikan inspirasi.
Bagi para pengguna yang memiliki kreativitas dalam memodifikasi kendaraannya.
Agar tampil lebih stylish dan sporty sesuai dengan karakter penggunanya.
Secara spesifikasi, Ayla Sport ini menggunakan varian berbasis 1,2 R CVT.
Berwarna orange dan black metallic sehingga membuat tampilan mobil lebih sporty.
Tampilan sporty pada Ayla Sport ini juga semakin diperkuat dengan DRL.
Pada desain interior, Ayla Sport menggunakan elemen warna orange pada bagian setir.
Dashboard, door trim, serta center console untuk membuat kesan lebih sporty.
Selain itu juga dilengkapi jok semi leather warna hitam dengan tambahan lapisan orange.
Selain memajang Ayla Sport di ajang GIIAS 2021.
Daihatsu juga menawarkan Xenia yang sudah dipermak menjadi seri limited edition.
Atau terbatas dengan berbagai elemen khusus.
Total hanya ada 20 unit yang dipasarkan di event otomotif GIIAS 2022.
Salah satu perbedaan Xenia Limited Edition dan Xenia biasa adalah Xenia Limited Edition ini.
Memiliki warna two-tone, yaitu hitam di area pilar hingga ke atap.
Sedangkan pada bagian bawah menggunakan warna standar.
Serta dilengkapi pelek hitam 15 inch.
Xenia Limited Edition ini dirancang dari basis Xenia RS CVT bermesin.
1300 cc.
Mobil ini juga terdapat tambahan aksesoris berupa aksentuasi piano black di grill depan.
Cover lampu kabur, cover spion hitam, push start berwarna merah, dan door trim berwarna merah.
Kendaraan limited edition ini pun dibanderol dengan harga 264,35 juta rupiah.
Harga ini lebih mahal 3,5 juta rupiah dari varian biasa.
Ada juga mobil listrik Daihatsu Vision F yang diperkenalkan di ajang GIIAS 2022.
Kendaraan ini bertipe kendaraan komersil yang bisa dimanfaatkan untuk aktivitas logistik.
Secara spesifikasi, mobil ini mengambil basis platform dari mobil Gran Max.
Yang dikonversikan dari Internal Combustion Engine atau ICE menjadi Electric Vehicle atau EV.
Sesuai namanya, kendaraan ini didesain dengan konsep vision.
Nantinya kendaraan ini tak hanya berfungsi untuk kendaraan logistik.
Tapi juga berfungsi sebagai unit rescue atau kendaraan penyelamat.
Truk makanan atau kafe keliling, tempat berkemah hingga kendaraan dinas dan operasional.
Mobil ini menggunakan baterai berkapasitas 28 kWh dan motor listrik dengan daya 35 kW.
Dan mampu menempuh jarak maksimal sekitar 200 km dengan kecepatan maksimal 100 km per jam.
Yang menariknya, mobil ini diklaim dirakit di dalam negeri.